Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa.
Karena hari ini kita masih diberikan kesehatan.
Dan kesempatan untuk bisa bersama-sama menjelaskan.
Duduk perkara sebenarnya terkait apa yang terjadi.
Terhadap Partai Demokrat hari ini.
Rekan-rekan wartawan, insan pers yang saya cintai dan banggakan.
Dan tentu saya ingin menyapa seluruh kader Partai Demokrat.
Di mana pun berada dan juga masyarakat Indonesia.
Di seluruh tanah air.
Terima kasih atas kehadiran para wartawan.
Sore hari ini di kantor Dewan Pimpinan Pusat Partai Demokrat Jakarta.
Kami secara khusus mengundang rekan-rekan wartawan.
Untuk hadir dalam konferensi pers.
Dalam kapasitas sebagai Ketua Umum Partai Demokrat yang sah.
Terkait adanya kongres luar biasa atau
KLB yang dilakukan.
Dilakukan secara ilegal.
Konstitusional oleh.
Sejumlah kader, mantan kader.
Yang juga bersekongkol.
Faktor eksternal. Saya tentu
Di sini tidak sendirian.
Mungkin terlihat.
Lihat, saya hanya didampingi oleh Sekretaris Jenderal saya, Bung Teuku Rifki Harsyah.
Disaksikan oleh beberapa pengurus DPP Partai Demokrat.
Tapi sejatinya saya berdiri tegak di sini.
Mewakili jutaan kader dan simpatisan Partai Demokrat di seluruh wilayah tanah air.
Mewakili 34 Ketua Dewan Pimpinan Daerah atau DPD di 34 provinsi dari Aceh sampai dengan Papua.
Mewakili Ketua DPC Dewan Pimpinan Cabang di 514 kabupaten dan kota.
Juga mewakili ribuan anggota fraksi Partai Demokrat.
Baik di tingkat pusat DPR RI maupun di tingkat
Daerah, provinsi, juga kabupaten dan kota.
Saya juga berdiri di sini karena telah mendapatkan mandat dan amanah dari seluruh kader.
Yang memiliki hak suara yang sah, yang telah mereka gunakan dan berikan.
Dalam Kongres kelima Partai Demokrat pada tanggal 15 Maret 2020 lalu.
Kongres yang sah, kongres yang demokratis, dan juga telah disahkan oleh negara, oleh pemerintah, oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Saudara-saudara yang saya cintai dan muliakan.
Pada kesempatan ini, setidaknya ada 5 hal pokok yang akan saya sampaikan.
Pertama, telah kita ketahui bersama bahwa baru saja hari ini.
Dilakukan kongres luar biasa.
Secara ilegal, secara inkonstitusional.
Mengatasnamakan Partai Demokrat.
Di Deli Serdang, Provinsi Sumatera Utara.
Apa yang mereka lakukan.
Tentu didasari oleh niat yang buruk.
Juga dilakukan dengan cara-cara yang buruk.
KLB ini jelas tidak sah.
Ada yang mengatakan bodong.
Ada yang mengatakan abal-abal.
Yang jelas terminologinya ilegal dan inkonstitusional.
Karena KLB ini tidak sesuai, tidak berdasar pada konstitusi Partai Demokrat yang juga telah disahkan oleh pemerintah melalui Kementerian Hukum dan HAM.
Artinya sekali lagi.
KLB tersebut tidak memiliki dasar hukum partai yang sah.
Saya ingin menjelaskan.
Bahwa sesuai dengan konstitusi Partai Demokrat.
Setiap partai punya konstitusi masing-masing.
Partai Demokrat juga sama.
Memiliki ADART yang bisa menjelaskan mengapa KLB di Sumatera Utara hari ini adalah ilegal. Setidaknya.
klb di sumatera utara hari ini adalah ilegal
Untuk bisa diselenggarakan kongres luar biasa berdasarkan ADART Demokrat.
Adalah disetujui, didukung, dihadiri 2/3 dari jumlah Dewan Pimpinan Daerah.
Setengah dari jumlah Dewan Pimpinan Cabang atau DPC.
Kedua-duanya adalah angka minimal.
Bisa diinisiasi dan diselenggarakan KLB.
Berdasarkan ADART kami.
Ada lagi tambahannya.
Harus sepersetujuan dari ketua majelis tinggi partai.
Pasal ataupun klausul tersebut.
Sama sekali tidak dipenuhi.
Oleh para peserta KLB ilegal tersebut.
Harusnya 2/3 ketua DPD.
Seluruh ketua DPD Partai Demokrat.
Mereka berada di daerah masing-masing.
Para ketua DPC Partai Demokrat.
Juga tidak ikut dalam KLB.
Mereka setia solid pada partai.
Dan juga kepemimpinan yang sah.
Mereka berada di daerah masing-masing pula.
Kalaupun ada yang mengatasnamakan.
Ketua DPD dan Ketua DPC.
Mengatasnamakan para pemilik hak suara yang sah.
Tentu itu adalah berita bohong.

Tentu saya harus jelaskan di sini.
Supaya tidak ada kesimpangsiuran.
Dan tidak ada pembohongan publik.
Yang kemudian dieksploitasi seolah-olah.
Kami punya hak.
Langsung kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Bapak Ibu sekalian yang saya cintai dan banggakan.
Bahwa para peserta KLB ilegal di Deli Serdang, Sumatera Utara tadi.
Bukanlah pemilik suara yang sah.
Mereka kebanyakan adalah para mantan kader.
Yang sudah dipecat.
Sudah diberhentikan tetap.
Secara tidak hormat.
Saya tidak perlu jelaskan satu persatu siapa saja orangnya.
Itu juga menjadi bagian dari kedaulatan partai kami.
Ada juga sejumlah.
Mantan kader atau kader yang sudah lama tidak aktif lagi.
Bahkan sudah pindah partai.
Tiba-tiba kembali menggunakan jaket Demokrat.
Seolah-olah mereka adalah kader aktif.
Seolah-olah mereka adalah kader.
Yang memiliki hak suara yang sah.
Ada memang sejumlah ketua DPC yang terpapar.
Gerakan pengambil alihan kepemimpinan Partai Demokrat yang sah ini.
Tetapi semua itu.
Dari lapangan dan dari berbagai sumber.
Mereka juga sudah di PLT.
Jadi sekali lagi tidak ada pemilik hak suara yang sah yang hadir dalam KLB tersebut.
Saya sendiri tentu Sekjen mengelola secara langsung.
Telah memegang surat.
Pernyataan kesetiaan dan penolakan KLB.
Dari para ketua DPD dan ketua DPC di seluruh Indonesia.
Paling tidak sampai dengan tadi pagi.
Berada di tempatnya masing-masing.
Tidak ada yang artinya.
Mereka tidak melakukan penerbangan atau perjalanan.
Ke Sumatera Utara.
Fakta di lapangan.
Dan itu pun sudah kita.
Sudah di PLT.
Kami bisa buktikan dokumen-dokumennya.
Nah, yang saya sayangkan Bapak Ibu sekalian,
Banyak dari mereka yang kemudian tadi kita saksikan melalui sejumlah media.
Hadir atas dasar paksaan.
Dan juga imbalan.
Posisi dan kedudukan.
Demokrasi di negeri kita.
Kedaulatan, kehormatan, dan eksistensi Partai Demokrat yang dipertaruhkan di sini.
Juga nasib dan masa depan demokrasi di negeri kita.
Yang merasa memiliki.
Kekuatan uang.
dan memiliki kekuatan uang
Lalu bisa berbuat.
Partai politik yang sah dan berdaulat.
Yang tidak legal tadi.
Hancurlah demokrasi kita.
Artinya kami di sini.
Bukan hanya ingin menyuarakan.
Hak yang dimiliki oleh.
Tapi juga ingin menyuarakan perjuangan kami.
Untuk tetap menjaga demokrasi.
Hidup dengan baik di negeri kita.
Ini tekad dan komitmen kami.
Seluruh kader Partai Demokrat.
seluruh kader partai demokrat
Saya juga ingin.
Mengangkat fakta bahwa.
Orang-orang yang telah.
Tempat yang lain.
Di partai lain.
Kemudian mereka yang bukan anggota Partai Demokrat.
Yang jelas-jelas tidak punya.

Terus tapi langsung diakui.
Bisa mencalonkan diri.
Menjadi ketua umum.
Tentu ini melecehkan.
Dan segala prinsip.
Yang diyakini dan di.
Partai Demokrat selama ini.
Demi ambisi pribadi.
Agenda yang kita tidak tahu.
Sampai sejauh mana?
Itu ia akan lakukan.
Saya ingin menyampaikan.
Bapak Ibu sekalian.
Semoga semua fakta tadi.
Ya, bisa dikatakan dagelan.
Saya sih tidak.
Bisa terima dengan.
Akal sehat sebetulnya.
Tetapi ya sudah terjadi.
Bahwa itu semua.
Akan kami hadapi.
Karena kami punya hak dan kewajiban.
Akal sehat.
Moral dalam politik.
Hal kedua, Bapak Ibu sekalian,
Di tingkat DPD dan DPC kami.
Yang mengaku membawa surat kuasa.
Mengatasnamakan DPD dan DPC.
Surat kuasa itu adalah.
Palsu dan melanggar hukum.
Tindakan itu jelas.
Dan tentu akan kita lakukan.
Hukum terhadap itu.
Laporan, saya berkomunikasi.
Bertanya langsung dan.
Mendapatkan penjelasan langsung.
Dalam bentuk statement, deklarasi.
DPD dan.
dan juga dari
dpr dan dpr
kami tidak akan
suara yang sah
Bahwa mereka setia.
Dan bulat tekadnya.
Untuk tunduk pada.
Partai yang sah.
Hasil kongres kelima tahun lalu.
Hal ketiga, Bapak Ibu sekalian.
Pemerintah melalui surat resmi yang telah.
Sejumlah pejabat negara.
Menteri Hukum dan HAM.
Kami tentu menghormati.
Beliau-beliau dan kami.
Anggap bahwa beliau-beliau.
Tersebut memiliki kewenangan.
Dan kepentingan untuk
Atas dasar nilai-nilai hukum.
Dan keadilan yang.
Berlaku di negeri ini.
Karena kami tidak ingin.
Terjadi sesuatu yang
Menimbulkan sesuatu yang tidak kita.
Terjadi kegaduhan yang berujung.
Hukum dan keamanan.
Itulah mengapa kami.
Dengan niat yang baik dan tulus.
Dan juga permohonan.
Agar apa yang terjadi terhadap
Partai Demokrat ini mendapatkan.
Atensi dan juga.
Berikan ruang yang luas kepada kita.
Semua untuk mencari keadilan.
Yang selama ini selalu.
Kini sudah terang benderang.
Bersangkutan, KSP Muldoko.
Diminta untuk menjadi
Ketua Umum Partai Demokrat.
Kita dengar bersama tadi.
Saya yakin teman-teman media juga sudah.
Apa yang disampaikan oleh KSP Moeldoko tadi.
Seluruh pernyataan yang telah.
Ia tidak tahu menahu.
Semua ini adalah permasalahan internal.
KSP Muldoko bukan.
Bukan hanya permasalahan internal.
Segelintir kader, mantan kader.
Yang tadi semangat sekali.
Melakukan KLB di Sumut.
Tidak mungkin punya semangat.
Dan kemudian keyakinan.
Kalau tidak mendapatkan.
Dari KSP Muldoko.
Sekali lagi saya mengatakan.
Bahwa apa yang ia sampaikan selama ini.
Ia pungkiri sendiri.
Menjadi Ketua Umum Partai Demokrat.
Bisa menyampaikan ini karena banyak bukti yang kami dapatkan selama ini.
Tidak semua tentu kita jelaskan kepada publik.
Tapi bukti-buktinya lengkap.
Dan pada puncaknya ya hari ini.
Artinya, memang sejak awal.
Motif dan keterlibatan.
KSP Muldoko ya tidak berubah.
Mengambil alih kepemimpinan Partai Demokrat yang sah.
Menggunakan cara-cara yang inkonstitusional.
Serta jauh dari moral dan etika politik.
Kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Yang sangat saya cintai dan muliakan.
Untuk menilai sendiri.
Sikap, sikap dan perilaku tersebut.
Sikap dan perilaku tersebut.
Bukanlah sikap dan perilaku yang kesatria.
Bukan juga sikap dan perilaku yang bisa dijadikan contoh yang baik.
Bagi seluruh masyarakat Indonesia.
Juga bagi generasi muda Indonesia.
Tentu sangat menghormati senior-senior dan para pendahulu.
Saya juga dulu.
Beliau juga adalah prajurit.
Dalam dunia keprajuritan,
Menghormati senior adalah.
Sesuatu yang wajib.
Dari para senior pula.
Saya mendapatkan pelajaran bahwa.
Bisa menjadi contoh yang baik.
Kami berharap sebetulnya.
Terus mendapatkan keteladanan.
Dan contoh-contoh yang baik.
Untuk menjadi referensi.
Dan juga bisa memotivasi.
Generasi muda Indonesia.
Untuk bisa tumbuh berkembang.
Dan lebih maju lagi.
Sedangkan hal kelima.
Di negara demokrasi yang seharusnya
Dan menghormati independensi.
Dan kedaulatan partai politik.
Saya meminta negara dan aparat pemerintah.
Untuk tidak melakukan pembiaran.
Atas kegiatan ilegal.
Yang dilakukan KSP Muldoko.
Untuk memecah belah Partai Demokrat.
Saya meminta dengan hormat.
Kepada Bapak Presiden Joko Widodo.
Khususnya Menteri Hukum dan HAM.
Untuk tidak memberikan pengesahan.
Kepada KLB ilegal.
Yang jelas-jelas melawan hukum tadi.
Langkah yang akan kami tempuh setelah ini.
Melalui tim hukum.
Yang sudah kami persiapkan.
Panitia dan siapa pun.
Yang tadi terlibat dalam penyelenggaraan KLB ilegal.
Kepada jajaran penegak hukum.
Untuk mempertahankan kedaulatan.
Sekaligus mencari keadilan.
Kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Di hadapan mimbar ini saya bersaksi.
Bahwa kami akan terus berjuang.
Kedaulatan dan kehormatan partai kami.
Insya Allah kami akan terus berjuang.
Untuk menjaga demokrasi.
Dan menegakkan keadilan di negeri ini.
Kami mohon doa dan dukungan.
Dari seluruh masyarakat Indonesia.
Kepada seluruh kader Partai Demokrat.
Saya mengucapkan apresiasi.
Dan kebulatan tekad.
Di bawah kepemimpinan.
Hasil Kongres kelima Partai Demokrat yang sah.
Sehingga bisa kami tegaskan di sini.
Tidak ada dualisme kepemimpinan.
Dan kepengurusan Partai Demokrat.
Ya, baru saja kita mendengarkan.
Dan juga masih berlangsung konferensi pers.
Dari Ketua Umum Partai Demokrat.
Agus Harimurti Yudhoyono.
Atau yang kita kenal dengan AHY.
Yang menyampaikan beberapa hal.
Terakhir tadi sebelum kita kembali.
Ke layar tadi disampaikan bahwa.
Tidak ada dualisme kepemimpinan dan kepengurusan.
Dalam Partai Demokrat.
Dan bahkan AHY mengatakan.

Yang berlangsung hari ini di Deli Serdang, Sumatera Utara adalah sebuah
Dan ini akan ditindaklanjuti.
Dan akan dilawan karena memang.
Ada catatan-catatan lain terkait dengan.
Aspek ketentuan dan aturan secara ADART.
Yang dilanggar oleh DPC dan juga DPD.
Yang kemudian hadir dalam KLB tersebut.
Dan juga termasuk catatan bagaimana.
Yang hari ini terpilih.
Sebagai Ketua Umum Partai Demokrat.
Dan ini disampaikan oleh AHY bahwa.
Sikap yang diambil oleh Muldoko.
Bukanlah sikap kesatria.